Anda masih bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Pemilihan kepala daerah mengandung magnet.
Bagi sebagian besar orang, terlebih pasangan calon yang bertarung dalam kontestasi pilkada.
Maka tidak aneh jika dari waktu ke waktu calon kepala daerah petahana terus bermunculan.
Layaknya juara bertahan, ia harus kembali bertarung dengan penantang yang ingin merebut kursinya.
Data dari KPU menunjukkan sedikitnya ada 221 kandidat petahana menjadi peserta Pilkada 2018.
Seberapa besar kans kemenangan calon petahana ini? Kita lihat perbandingan data pada Pilkada
Di 2017 silam ada 37 calon kepala daerah ya petahana yang memenangkan Pilkada 2017.
Dari total 61 calon petahana yang ada.
Ini kecuali Pilkada DKI Jakarta ya.
Di mana petahananya kalah.
Kewenangan calon petahana menyetujui jumlah anggaran pilkada yang diajukan penyelenggara pilkada.
Menguatkan dominasinya sebagai peserta.
Hal itu terjadi di 9 daerah yang memiliki calon tunggal dan memenangkan pilkada.
Jika dihitung 37 calon kepala daerah petahana terpilih,
Di antaranya berpasangan dengan wakilnya atau tetap berkongsi.
Selain itu ada 13 calon petahana terpilih tanpa berpasangan lagi dengan wakilnya dan tidak bertarung.
Sementara ada 7 pasangan calon petahana yang pecah kongsi.
Ada banyak penyebab tingkat keterpilihan calon petahana.
Masih unggul. Warga yang daerahnya dipimpin oleh calon petahana.
Mungkin merasa puas sehingga ingin melanjutkan kepemimpinannya melalui pilkada.
Namun bisa juga warga tidak puas dengan calon petahana.
Tapi karena calon lain dinilai tidak lebih baik.
Calon petahana kembali mendapat suara terbanyak.
Yang menarik adalah ini kecenderungan keterlibatan calon petahana.
Memperlancar anggaran pilkada.
Bentuknya bisa berupa memenuhi.
Ataupun melebihkan anggaran pilkada yang diajukan KPU daerah sebagai penyelenggara.
Langsung saja kita akan berbincang dengan calon gubernur Sulawesi Selatan.
Ini petahana, kenapa?
Karena 10 tahun dia menjadi wakil gubernur.
Sekarang ingin mencoba peruntungan menjadi calon gubernur Sulawesi Selatan.
Saat ini saya sudah bersama dengan Bapak Agus Arifin Nukman.
Yang sudah ter.
Sambung lewat sambungan satelit.
Selamat malam Pak Agus.
Selamat malam, kabar baik Mas Budi.
Pak Agus, ini pertanyaan.
Saya mau tanya pertanyaan yang agak nakal sedikit.
Untuk pertanyaan pertama.
Ini kan Bapak ini 10 tahun jadi wakilnya Pak Syahrul Yassin Limpo.
Tapi di pilkada kali ini Pak.
Pak Syahrul Yassin Limpo sendiri.
Adiknya juga berlaga.
Kira-kira Pak SYL dukung Bapak apa dukung adiknya ya Pak?
Politik ini kan apa yang dilakukan.
Kita lihatlah.
Tapi 10 tahun Pak Agus menjadi wakil gubernur.
Modal apa, Pak, yang Bapak merasa yakin?
Bahwa dengan modal 10 tahun itu Bapak bisa melanjutkan.
Kepemimpinan Pak Syahrul Yassin Limpo?
Agak susah namanya.
Tentu 10 tahun waktu yang panjang.
Sebelumnya saya adalah Ketua DPR Provinsi Sulawesi Selatan.
Jadi pengalaman legislatif dan eksekutif.
Menjadi modal saya untuk.
Melanjutkan pembangunan Sulawesi Selatan ke depan.
Itu saya yakin itu.
Pengalaman itu Pak ya.
Rekam jejak Pak, sekarang kan orang kan tidak hanya melihat.
Dari apa program, apa visi misi, apa yang akan dilakukan.
Tapi apa yang sudah dilakukan?
Apalagi Bapak menjadi calon petahana ini Pak 10 tahun.
Apa sih yang kemudian rekam jejak yang paling bisa Pak
Agus jual gitu Pak dalam pilkada kali ini?
Jadi Pak Sahrul ini kan ahli pemerintahan.
Backgroundnya adalah hukum.
Sedangkan saya background pertanian.
Dari 239 penghargaan yang Sulawesi Selatan peroleh hampir 10 tahun ini,
Itu lebih dari separuh itu di bidang pertanian dalam arti luas.
Jadi ini yang menyemangati saya untuk insya Allah melanjutkan pembangunan di Sulawesi Selatan.

Akan fokus ke bidang pertanian gitu Pak ya?
Jadi begini Pak Budi.
Sulsel ini kan 10 tahun terakhir.
Kalau kita melihat IPM Sulsel itu meningkat.
Dari 24 ke
Ini tentu menyelesaikan persoalan pendidikan.
Persoalan kesehatan dan daya beli masyarakat.
Nah, tantangan Sulawesi Selatan khususnya saya sebagai incumbent.
Adalah bagaimana menjaga pertumbuhan.
Angka kemiskinan terus kita turunkan.
Begitu juga angka pengangguran.
Inilah yang menjadi program-program saya.
Sehingga ke depan visi saya adalah.
Bagaimana Sulawesi Selatan tetap menjadi pusat pertumbuhan ekonomi.
Juga sebagai pemerintahnya yang berkeadilan dan masyarakat yang berperadaban.
Itu visi saya ke depan.
Pak Agus, ini juga tidak sedikit pihak yang khawatir.
Kalau petahana maju kembali dalam pilkada ini.
Netralitas para aparatur sipil negara yang ada di bawah Bapak selama ini.
Bagaimana kemudian Anda bisa menjamin bahwa aparat aparat di bawah Anda
Itu bisa netral atau tidak ada abuse atau penyalahgunaan kekuasaan gitu.
Misalnya dengan dana dana hibah atau dana dana bantuan sosial.
Yang kemudian sengaja disalurkan gitu Pak jelang-jelang masa pemilu ini.
Gimana Anda meyakinkan publik bahwa Anda tidak melakukan itu, Pak?
Saya rasa publik Sulawesi Selatan juga udah cerdas.
Dengan informasi baik media cetak maupun televisi, medsos.
Dia tahu posisi seorang wakil gubernur itu seperti apa. Ya.
Posisi seorang wakil itu hanya membantu gubernur.
Jadi kalau intervensi masalah anggaran, saya yakin rakyat tahu posisi saya saat ini.
Dan mereka yakin bahwa insya Allah saya tidak akan melibatkan ASN. Ya.
Saya akan melibatkan rakyat seperti itu. Iya.
Tapi 10 tahun nih Pak, Anda kan 10 tahun jadi wakil gubernur Pak.
Di mana-mana nih Pak banyak omongan miring tentang wakil presiden, wakil gubernur, wakil bupati.
Bahwa wakil-wakil itu hanya jadi ban serep aja.
Atau mungkin jadi tugas-tugas seremonial.
Anda selama 10 tahun ini banyak memiliki fungsi-fungsi yang kemudian dilimpahkan oleh Pak SYL nggak, Pak?
Dalam memerintah gitu Pak, yang bisa Anda jual dalam pilkada kali ini gitu Pak Agus?
Salah satu fungsi wakil gubernur adalah dalam bidang pengawasan. Ya.
Sulawesi Selatan ini dalam 10 tahun terakhir itu kami sudah 7 kali WTP ya.
Sebelumnya kami disclaimer di 2008, 2009 WDP.
Dan 7 kali WTP. Mudah-mudahan tahun 2017 juga masih mendapat predikat dari BPK.
Itu salah satu dari fungsi pengawasan.
Begitu juga dalam perencanaan, kami terlibat di dalam perencanaan.
Jadi apa yang menjadi harapan masyarakat itu kami tuangkan bersama dengan tentu dari tim anggaran dari pemerintah provinsi ya, melalui Bappeda.
Jadi kami yakin sekali bahwa penganggaran ini sangat menentukan ya.
Oleh karena itu pemerintahan yang berkeadilan itu ini melihat bahwa posisi Sulawesi Selatan yang 24 kabupaten kota ini harus kita proporsionalkan ya.
Tentu kita harus melihat perbedaan wilayah juga begitu.
Sehingga penganggaran juga ini lebih transparan dan lebih berkeadilan.
Itu yang menjadi salah satu visi saya ke depan.
Oke, apakah Anda sudah merancang gitu Pak pembagian tugas apa yang kemudian akan Anda lakukan dan
Akan Pak Tanri Balilamo lakukan jika nanti sudah jadi?
Apakah selain apa yang diamanatkan undang-undang ada tugas-tugas khusus atau pembagian-pembagian khusus gitu Pak misalnya yang sudah ada rancang dengan Pak TBL gitu Pak?
Jadi secara umum kita sudah merancang Sulawesi Selatan kita membangun dengan 5 kawasan andalan.
Kalau kawasan utama yang kami sebut namanya kawasan Labuba Malabo.
Jadi di daratan ada 3 kawasan pegunungan.
Dan di laut juga ada dua, Selat Makassar dan Laut Flores serta Teluk Bone.
Nah, jadi di Sulawesi Selatan nanti kita akan fokus bagaimana mengembangkan, melakukan akselerasi atau revitalisasi tentang pertanian dalam arti luas.
Begitu juga kemaritiman, termasuk pariwisata yang selama ini hanya fokus di daratan dan pesisir.
Insya Allah ke depan kita juga akan angkat pariwisata atau destinasi baru di daerah-daerah di pulau-pulau dan tentu yang lebih.
Khas lagi di pulau kawasan Atol Taka Bonerate.
Jadi ini yang akan kita dorong sehingga betul-betul Sulawesi Selatan menjadi daerah tujuan wisata dunia seperti itu, Pak.
Terkait dengan pembagian tugas.
Ya, silakan Pak, silakan.
Saya lanjut dulu, Pak.
Terkait dengan pembagian tugas dengan Pak Tanribali ya.
Beliau ini kan 4 kali menjadi penjabat gubernur ya di Sulawesi Selatan, di Papua Barat, Sulawesi Tengah, dan tentu Maluku Utara.
Saya yakin dengan pengalaman beliau ya, ini.
Pak Tanribali akan tahu bagaimana memposisikan seorang pada posisi wakil gubernur.
Walaupun dia sebenarnya lebih senior dari saya.
Beliau ada mantan dirjen juga di Kesbang, Kementerian Dalam Negeri.
Pak Agus, kenapa saya tanya mengenai pembagian tugas? Karena banyak sekali calon-calon, apalagi calon-calon petahana yang berpisah nih Pak.
Bercerai dengan pasangannya di pilkada periode berikutnya.
Anda ini 10 tahun sudah terjaga nih bisa melalui dengan Pak Syahrul Yasin Limpo.
Apa kira-kira kiat-kiat rahasianya, Pak?
Dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali dengan wawancara dengan calon gubernur Sulawesi Selatan Agus Arifin Nukman.
Usai jeda berikut ini.
Kita masih berbincang dengan Agus Arifin Nukman, calon Gubernur Sulawesi Selatan.
Tadi Pak pertanyaan saya.
Banyak kepala daerah pasangannya yang berpisah, Pak, di tengah jalan di periode kedua.
Bahkan kalau kita lihat di Toli Toli, Morowali kemarin ada keributan antara bupati dengan wakil bupatinya.
Anda ini bisa 10 tahun bersama Pak SYL, Pak.
Kira-kira apa kunci rahasia langgeng dan awetnya ini sih Pak?
Jadi yang kuncinya itu adalah pemahaman wakil tentang tugas dan kewajiban sebagai wakil gubernur.
Wakil gubernur ini kan posisi mendukung gubernur.
Jadi tugas-tugas kita itu tidak ada kecuali membantu gubernur.
Oleh karena itu, kalau ada wakil mau melebihi dari tugas yang diatur dengan undang-undang, itu pasti ribut, Pak.
Oke, yang terakhir Pak.
Jadi kira-kira optimistis nggak Pak dukungan dari Pak SYL akan jatuh kepada Anda dibanding kepada adiknya?
Sudah komunikasi seberapa banyak Pak dengan Pak SCL, Pak?
Ya, kami masih sering ketemu ya. Terakhir di ulang tahun Kabupaten Pinrang.
Dan sampai sekarang beliau pada posisi netral ya, seperti itu.
Dan saya yakin beliau punya komitmen seperti itu.
Kami 10 tahun bersinergi bahu-membahu membawa Sulawesi Selatan dalam posisi seperti ini.
Sulawesi Selatan saat ini PDRB-nya itu dari 9,8 sampai 48. Jadi naiknya luar biasa, Pak, ya. Jadi seperti itu.
Jadi kami yakin ya, kami positive thinking aja Pak. Insya Allah.
Pak Sahrul paling tidak posisi netral. Tentu harapan kami Pak Sahrul juga mendukung saya sebagai orang yang paling paham untuk melanjutkan apa yang telah kami kerja bersama.
Baik, kita lihat saja ke mana angin politik berembus nanti ke depannya.
Terima kasih sekali lagi Pak Agus atas perbincangannya malam hari ini.
Selamat berjuang melewati samudera dan lautan pilkada yang cukup berat ke depannya.
terima kasih pak agus